Ibu kota negara Nusantara diklaim akan menjadi kota hutan.
Kota dengan konsep dominasi ruang hijau ini digadang akan memenuhi aspek keseimbangan ekologi dalam kawasan kota.
Di dalamnya terdapat kawasan hutan lindung, hutan produksi, dan area peruntukan lain.
Dalam konsepnya, Ibu Kota Nusantara juga akan menjunjung upaya konservasi ekologi, termasuk berbagai spesies kunci. Nah, IKN itu kaya dengan berbagai macam kawasan-kawasan yang punya nilai biodiversity tinggi dari aspek KHT tadi. Jadi dalam konteks seperti ini, itu ada berbagai macam spesies-spesies kunci.
Tadi orang hutan juga ada ya di daerah-daerah Sungai Wain, kemudian juga di Sungai Manggar, kemudian juga ada di Beratus di sekitarnya, dan juga ada wilayah memang pelepas liaran tadi itu beberapa aspek tadi terkait orang hutan. Dan juga bekantan yang penting juga.
Nah, karena itu alamnya seperti itu, dan kegiatan-kegiatan pembangunan IKN atau infrastruktur akan berbatasan.
Ataupun melokasi seperti itu, otomatis ada potensi dampak dan risiko terhadap keberlanjutan terhadap KHT tadi.
Namun sejak lokasi ibu kota baru ditetapkan dan pembangunannya dimulai,
Sejumlah masalah pun bermunculan.
Ironisnya, masalah tersebut justru menjadi sumber pengganggu keseimbangan ekologi dan kegiatan konservasi.
Salah satu yang merasakannya adalah Pusat Konservasi Orangutan yang terdapat di Kecamatan Samboja, Kabupaten Kutai Kartanegara.
Salah satu wilayah yang akan menjadi lokasi ibu kota baru.
Area hutan konservasi yang mereka kelola perlahan dirambah dan dikuasai masyarakat, bahkan izin pertambangan.
Setelah ditetapkan ibu kota waktu itu Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur.
Ini kan quote in quote ya, mafia-mafia lahannya kan bergerak kan.
Bergerak di Kalimantan Tengah, bergerak di Kalimantan Timur, harga tanah melambung.
Nah, yang kami hadapi setelah ibu kota ini ditetapkan di Kalimantan Timur itu tekanan terhadap perambahan lahan naik.
Kalau ada areal APL yang oleh pemiliknya mau dijadikan hutan, boleh dong.
Nah ini BPN kemudian mengasih izin untuk tambang, nggak nanya ke kami.
jadi orang berpikir kita memperbaiki hutan
Orang berpikir kita memprotes ini kita seolah-olah jadi kayak anti ibu kota pindah, bukan ya.
BWSF itu tidak melihat dan tidak anti ibu kota itu pindah.
Tapi marilah tema kehutanan, tema hutan yang mau dibangun di ibu kota itu benar-benar diaplikasikan.
Ini ada hampir 2.000 hektar dibentuk menjadi hutan, pemerintah nggak perlu nanam.
Sekarang ditebangin orang dengan seenak perutnya.
Sejak 30 tahun lalu, area ini telah ditanami tanaman hutan.
Sebagai media rehabilitasi orangutan Kalimantan.
Sayangnya, area konservasi orangutan seluas 2.000 hektar ini kini telah dirambah dan menyusut hingga 300 hektar.
Jadi kalau kau lihat itu, inilah areal kita yang sudah kita laporkan ke Bappenas, yang hitam ini.
Oke, yang garis hitam ya, oke.
Ini udah dirambah nih.
Oke. Dan ini areal ini semua masuk ke dalam ring 3 dan 4 IKN ya, Bang?
Itu izin untuk apa Bang yang 2 hektar itu Bang?
Yang di sini ada tambang lagi.
Tapi ada di batas kita, nggak masuk ke tempat kita.
Mainnya dibatas.
Batu bara juga itu, Bang.
Batu bara juga.
Yang 2 hektar itu sekarang aktif atau enggak tambangnya, Bang?
Sudah mulai gali mereka.
Ini dia, arealnya dia.
Yang ditebang. Ini daerah kami yang ditanami.
Mereka masih bisa nanamin.
Nah, itu yang susahnya itu kan mereka sudah nebang ini nih.
Dan ini nanti akan masuk ke areal IKN ya Bang padahal ya? Iya.
IKN itu kan ini.
Ini kan IKN kan.
Kecamatan Sepaku sama Kecamatan Samboja ini kan.
Ini kan dua kecamatan ini ibu kota kan.
Dan kalau kita lihat kan ini kan yang dijanjikan oleh pemerintah kita kan.
Jadi kami itu ada di sini.
Konservasi orang utan.
Udah masuk kita.
Tapi di 2030 dengan kondisi yang terjadi sekarang.
Bikin sampai 2030 baru pay attention, udah keburu habis.
Menanggapi informasi kasus ini, Ketua Tim Komunikasi IKN akan melakukan cross-check lapangan.
Pihaknya menegaskan bahwa kegiatan konservasi mendapatkan perhatian khusus.
Karena bersinergi dengan konsep kota hutan IKN.
Kepemilikan serta penguasaan lahan apa pun di dalamnya harus sesuai.

Tentu masukan-masukan, informasi-informasi seperti itu akan menjadi bagian penting.
Masukan dalam pengembangan Ibu Kota Nusantara.
Terutama terkait dengan nanti persiapan untuk pembangunannya.
Pada prinsipnya tentu.
Dasar ketentuan-ketentuan mengenai pengadaan lahan.
Penguasaan lahan, kepemilikan lahan itu kita mengacu pada Undang-Undang IKN.
Jadi tidak bisa serta-merta kemudian.
Apalagi kalau memang ada yayasan tadi yang
Existing di lokasi wilayah IKN.
Kemudian ada dengan izin yang jelas.
Dengan kepemilikan penguasaan lahan yang jelas.
Kemudian ada pihak-pihak lain yang mengganggu.
Atau mencoba mengakuisisi lahan tersebut.
Tapi secara empiris nanti coba kita cek lagi Mas ke lapangan.
Karena ini kan menyangkut kasus ya.
Sejatinya, cita-cita Indonesia memiliki ibu kota baru.
Yang bersinergi dengan alam memanglah mulia.
Namun, jika pembangunannya tidak diawasi,
Dan prosesnya tidak dikelola dengan seksama.
Maka bukan mustahil cita-cita menjadi kota untuk dunia.
Dapat seketika menjadi bencana.
Yogi Tujuliarto, Robin Kitt, Jakarta.